Nah, ini kabar gembira tentunya Yuda untuk rakyat Indonesia.
Karena Indonesia ini memang memastikan dua tempat di semifinal turnamen Indonesia Open Super Series Premier 2000.
Melalui kemenangan wakil Indonesia yang tersisa di nomor ganda putra dan ganda campuran.
Ya, ganda putra ini adalah andalan Indonesia Fajar Alfian Muhammad Rian Ardianto menundukkan pasangan Thailand.
Kitnupong Kedran Dechapol Puaranukroh.
Sedang Tantowi Ahmad Liliana Natsir menang straight set atas pasangan Malaysia.
Menjadi satu-satunya harapan Indonesia di nomor ganda putra membuat pasangan Fajar Alfian Muhammad Rian Ardianto.
Tampil all out saat menghadapi ganda Thailand di babak perempat final.
Menang 21-13 di game pertama, ganda putra Indonesia ini harus mengakui keunggulan pasangan Thailand 18-21 di game kedua.
Di game penentuan, Alfian Rian kembali dapat menunjukkan permainan terbaiknya.
Ganda muda Indonesia ini tak memberikan kesempatan pada
Ganda Thailand untuk mengembangkan permainan.
Setelah bertarung sepanjang 55 menit, Alfian Ardianto akhirnya memastikan satu tempat di semifinal dengan memenangkan game ketiga dengan skor.
21-12. Di babak semifinal, Alfian Ardianto akan bertemu dengan unggulan kedua asal Denmark, Mathias Bo Carson Mogensen.
Kalau buat besok sendiri kan dari sebelumnya juga target.
Kita pribadi semifinal ya. Kita maksudnya udah masuk target pribadi, tapi ya kalau udah kayak gini ya masa mau udah aja gitu, tanggung gitu. Kalau saya itu.
Terus yang satu-satunya ganda putra ya, ganda putra juga kan di PBSI itu merupakan target buat juara juga gitu.
Ya, Marcus Kevin kalah sama yang lainnya ya kita lah yang maksudnya yang tinggal harapannya gitu. Ya kita juga.
nama ganda putra
Lah nama ganda putra di bawah, maksudnya pengen terus itu gantiin yang lain, yang lain.
Di nomor ganda campuran, peraih emas Olimpiade Rio, Owi Butet, berhasil melibas pasangan Malaysia dengan skor
Pada babak semifinal mereka akan bertemu pasangan Malaysia lain Shan Peng Sun dan Yen Wei Pek.
Erlangga Wisnu Aji, Jakarta.